aduh parete menurutku gak kenapa napa ya itu anak anak parete
Apa ya itu anak-anak Pak Rete? Aduh. Ah, tolong, tolong, tante. Tolong gue.
Sarah, daripada kamu sedih, mendingan kita ke rumahku aja yuk.
Mamaku lagi.
Bikin kue buat kamu, pasti kamu suka.
Ya Zara, kamu jangan sedih lagi.
kau bingung ngapain tuh wadaw
oh dia dia dia
Kita.
Ya ampun, itu kan Ali sama Rafa.
Iya, mereka diculik genderuwo.
Aku takut, Bel.
Tapi kan kasihan mereka.
Mereka diapa-apain gimana?
Serem amat deh ini rumah ya, April.
Namanya juga rumah kosong, Bel.
Pasti Alia sama Rafa ada di dalam.
Bener, itu Adam sama Rafa di dalam.
Tapi aku takut ah kalau mau ke dalam.
Kalau misalnya kita ke dalam.
Tapi kita harus benar-benar tolongin mereka.
Keburu mereka diapa-apain takutnya.
Eh, Bella.
Lewat sini ya.
Lewat pintu belakang aja.
Nih? Ini kenapa? Ih, aduh, serem banget.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini kan sayuran punya.
ah ini dia
Hah?
ah ini dia
Saya tadi kejar-kejar sama genderuwo.
Ini gede pisan.
Kok bisa dikejar-kejar?
Ya itu dia.
Ngasih makanan basi.
Aduh, Pak Rete.
Yang bener atuh.
Kalau mau jebak genderuwo tuh harus niat.
Saya udah kasih uangnya.
Diberekeun makanannya udah basi, udah hasem.
Beleguk emang dasar itu.
Bukan cuma Pak Rete tadi yang dikejar-kejar.
Kamarana cik?
Wah, Bella sama April ke mana?
Tadi juga sempet barengan.
Tapi terus kita larinya mencar.
Aduh, kamarana eta barudak.
Aduh, Pak Rete.
Mudah-mudahan gak kenapa-napa ya itu anak-anak Pak Rete.
Tante, Om RT.
Kenapa Zara?
Tadi Rafa sama Ali diculik.
Aduh, diculiknya di mana?
Aku juga nggak tahu mereka dibawa ke mana.
Sabar Bu Ranti, jangan tertawa terbahak-bahak.
Temen, masa kita diam aja teman-teman kita diculik? Emang kita bisa apa?
Kan gampil. Kayaknya genderuwo itu suka ngeculik anak-anak di kampung ini.
Oh iya, kita kan anak kecil. Maksud kamu apa, Mochi? Ya Mochi, aku punya ide.
Tapi ini kan idenya Mochi. Duadaan, tapi aku takut. Nanti Mochi ditangkap kayak teman-teman yang lain.
hai allah allah allah allah allah allah allah allah allah allah allah allah allah
Nggak ada apa-apa di sini.
Dam, Mochi semoga gak akan apa-apa ya.
Ya, Zara.
Genderuwo, tolong!
Aduh, lepasin genderuwo.
Si Mochi ditangkap sama hantu genderuwo.
Sekarang saatnya Zara.